Seleksi tim nasional junior usia 16 wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Timur, dan juga Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mulai dilaksanakan pada Jumat ini di Stadion Mandala Krida, Yogyakarta.
Sekitar 52 pemain mengikuti seleksi yang kelima dari seluruh seleksi yang dilakukan di beberapa kota di Indonesia.
Pemain yang terpilih akan menjalani training center pada awal April nanti.
Timnas U16 rencananya diproyeksikan mengikuti turnamen Piala AFF U16 2017 pada Juli 2017.
Dan kualifikasi Piala AFC 2017 pada September mendatang.
Bahkan tim ini dibebani target cukup tinggi, lolos ke putaran final Piala Dunia U17 pada 2019.
Untuk itu pelatih Timnas U16 yang juga mantan kapten Timnas Fahri Husaini.
Membidik pemain yang mempunyai postur dan kecepatan memadai.
Serta memiliki teknik yang mumpuni dan mental bertanding yang tahan banting.
Artinya saya butuh pertama karena ini tim nasional, tentu mereka harus punya semangat yang kuat dulu untuk membela negara ini.
Saya nggak, artinya pemain-pemain yang pemberani dalam tanda petik itu yang saya butuhkan pertama.
Kemudian secara penampilan mereka juga harus percaya diri.
Para pemain terlihat bersaing ketat.
Dalam seleksi yang dilakukan dengan model game di Yogyakarta.
Fisik, intelijensia, penempatan posisi dan akurasi passing pun harus diperagakan pemain dalam seleksi yang akan berlangsung selama 2 hari itu.
Pemain yang lolos seleksi regional akan menjalani seleksi nasional pada 23 hingga 29 Maret nanti sebelum dipilih 55 pemain.
Para pemain yang terpilih akan menjalani training center yang rencananya dilaksanakan awal April mendatang di Cibinong, Jawa Barat.